Baru-baru ini, video yang menampilkan sampah bertebaran di sekitar area perkemahan di Gunung Everest, Nepal, viral di sosial media.
Seorang pendaki gunung dan pemandu pendakian Everest asal Nepal, Tenzi Sherpa, mengatakan bahwa ia telah menyingkirkan sekitar 200 kg sampah yang tertinggal di sebuah camp di Gunung Everest.
Sherpa juga menuturkan sampah-sampah itu diduga dibuang oleh para pendaki untuk mengurangi bobot saat dalam perjalanan.
Maybe it's about the altitude and maybe some people going up and climb down. They must be tired all the time, so they don't want to pick the all the things, so they leave it.
Sampah yang ditinggalkan oleh pendaki banyak macamnya, seperti sampah plastik, kantong tidur, tenda, dan juga peralatan makan.
Sebelum melakukan pendakian, pemerintah setempat sudah membuat peraturan dan perjanjian deposit sampah bagi para pendaki. Ini tidak
Sebesar
Dolar atau setara dengan 59 juta rupiah.
Dana itu bisa dikembalikan saat para pendaki membawa sampah mereka saat turun.
Namun penyelenggara ekspedisi dan petugas pendakian mengatakan bahwa memantau camp-camp di ketinggian hampir 800 meter adalah hal yang sulit dan tidak efektif.
Sebagai langkah menjaga kebersihan gunung, pihak berwenang melakukan kampanye mengumpulkan 13 ton sampah dari Everest dan puncak Lhotse pada tahun ini.
Pendakian gunung menghasilkan pemasukan yang besar bagi Nepal.
Pada bulan Maret hingga Mei tahun ini saja, pemerintah Nepal telah mengeluarkan 478 izin bagi para pendaki untuk mendaki Everest.